Direktorat Reserse Kriminal Umum dan Subdit Cybercrime Ditreskrimsus Polda Metro Jaya berhasil membongkar komplotan pengemudi order fiktif taksi daring.
Dengan bermodal satu buah laptop dan 170 ponsel genggam, komplotan pengemudi order fiktif ini sanggup meraup 600 juta rupiah dari pihak operator.
Komplotan pengemudi order fiktif ini terdiri dari 12 orang.
Orang berperan sebagai konsumen sekaligus pengemudi yang memesan order fiktif dan berpura-pura mengantarkan orderan fiktif.
Sementara dua orang lainnya sebagai perantara pengemudi fiktif dan otak dari komplotan yang memanipulasi data informasi di aplikasi software.
Selain menyita laptop dan 170 ponsel genggam untuk menjalankan operasi order fiktif, polisi juga menyita 6 unit mobil yang didaftarkan sebagai kendaraan mitra pengemudi.
Para tersangka dijerat Undang-Undang Nomor
pemotongan data berikutnya dikirimkan oleh pengadilan pengajian dan pengelolaan dengan carta pengawal kepala provinsi indonesia pada tahun dua ribu enam belas tentang ite dengan ancaman pidana penjara dua belas tahun dan denda rp dua belas miliar
Managing Director PT Grab Indonesia Rizky Kramadiptrara mengatakan pihak riset dan pengembangan Grab sudah berbulan-bulan melacak komplotan mitra pengemudi order fiktif tersebut.
Di mana mereka mengirimkan data seolah-olah telah mengangkut penumpang.
dimana mereka mengirimkan data seolah olah telah mengangkut penumpang
Satu titik pada jam-jam yang sangat sibuk karena tarifnya paling tinggi, kemudian mereka menagihkan.
Ke PT Grab. Lalu berdasarkan perhitungan yang sudah dilakukan, maka para pelaku yang 10 orang.
Ini menerima transferan melalui salah satu bank dan nomor rekening sudah disediakan. Grab sendiri.
Bekerja sama di sini dengan Krimum di sini ya, yaitu kita sudah melakukan penyelidikan selama
Untuk melawan ini, tapi tentunya.
Yang sangat penting adalah untuk memproses ini kepada proses kriminal ya.